Ibu-ibu dan bapak-bapak.
Bisa memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala.
Jaga kesehatan di Tanah Suci.
Supaya jangan terlalu lelah.
Kerjakan yang perlu-perlu saja.
Dan selalu menjaga kesehatan.
Ke sana langsung ke Mekah.
Baru nanti ke Madinah.
Nanti jangan kena dam melanggar.
Bukan sekedar kita berangkat.
Bukan sekedar kita pergi.
Dari Indonesia ke Tanah Suci.
Tetapi diri kita yang harus kita dekatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tidak ada gunanya jarak kita.
Pesawat. Kalau hati kita.
Menjadi haji yang mabrur.